Sementara itu, aktor kawakan Tio Pakusadewo ditangkap polisi karena terbukti menggunakan narkoba jenis sabu di kediamannya di kawasan Ampera, Jakarta Selatan.
Tio pun harus mendekam di tahanan Polda Metro Jaya.
Informasi dari dunia film, di mana film Overboard yang pernah populer pada tahun 1987 kini dibuat ulang.
Film bergenre komedi romantis ini dijadwalkan tayang pada 20 April 2018.
Tio Pakusadewo ditangkap polisi karena terbukti menggunakan narkoba jenis sabu di kediamannya di kawasan Ampera, Jakarta Selatan.
Tio pun harus mendekam di tahanan Polda Metro Jaya.
Polisi juga menyita barang bukti sabu yang ditemukan di rumah Tio Pakusadewo.
Berdasarkan informasi dari Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono, penangkapan Tio Pakusadewo dilakukan pada Rabu malam 19 Desember lalu di kediamannya.
Rencananya Polda Metro Jaya akan menggelar konferensi pers pada sore ini di Direktorat Reserse Narkoba untuk mengumumkan detail penangkapan dan perkembangan kasus ini.
Ya, rencananya kepolisian akan menggelar konferensi pers pada Jumat siang ini terkait kasus yang menimpa Tio Pakusadewo.
Untuk itu kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Nova Naya Antaka.
Yang akan melaporkan.
Dari Polda Metro Jaya.
Selamat siang, bagaimana kronologis penangkapan Tio Pakusadewo terkait narkoba pada hari Rabu malam kemarin?
Ya, Anissa dan juga pemirsa, benar sekali memang lagi-lagi aktor atau public figure.
Seperti aktor kawakan Tio Pakusadewo kembali terjerat narkoba, di mana
Berdasarkan informasi yang kami dapatkan di Polda Metro Jaya sendiri,
Kronologis penangkapan Tio Pakusadewo terjadi pada Rabu malam.
Di kediamannya di daerah Bangka, Jakarta Selatan.
Di mana memang menurut informasi polisi atau Polda Metro Jaya memang telah mengintai.
Tio ini sebagai salah satu pengguna narkoba.
Di mana pada malam itu Tio ditangkap di kediamannya di Bangka, daerah Jakarta Selatan.
Di mana di rumahnya Tio berada sendiri dan setelah memakai sabu-sabu tersebut.
Polisi juga menyita beberapa barang bukti seperti 3 selak sabu.
Kemudian satu bong.
Atau sekitar 1 gram sabu bekas pakai.
Dan juga polisi semalam itu juga melakukan tes urin kepada Tio Pakusadewo.
Dan hasil yang diperoleh adalah Tio Pakusadewo positif menggunakan narkoba begitu.
Dan setelah itu kemudian Tio Pakusadewo dibawa ke Polda Metro Jaya.
Untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Dan seperti kita ketahui, memang sebelumnya Tio Pakusadewo telah mengakui.
Sempat belak-belakan mengakui bahwa dirinya telah menggunakan narkoba.
Selama 15 tahun, namun telah berhenti.
Tapi pada kenyataannya pada hari Rabu malam.
Ternyata Tio Pakusadewo terciduk kembali menggunakan narkoba.
Yang menurut informasi yang kami peroleh dari Kombes Argoyono.
Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Menurut pengakuan Tio Pakusadewo,
Tio Pakusadewo sendiri telah menggunakan narkoba selama 10 tahun.
Dengan alasan karena kakinya sedang sakit begitu.
Dan saat ini kami dan juga sejumlah awak media.
Masih menunggu adanya konferensi pers dari Polda Metro Jaya.
Untuk memberikan keterangan lebih lanjut mengenai pengembangan kasus.
Kemudian detail barang bukti apa saja yang ditemukan.
Lalu perkembangan yang kami lihat di Polda Metro Jaya sendiri.
Belum terlihat adanya keluarga ataupun kerabat dari Tio.
Yang mendatangi Direktorat Narkoba Reserse.
Dan kami masih menantikan bagaimana pengembangan kasusnya.
Pada konferensi pers yang dijadwalkan pada sore.
Ya, Novanaya, selain Tio Pakusadewo,
Apakah ada orang-orang lain yang diduga terlibat dalam kasus ini?
Ya, hingga saat ini memang tadi kami telah mengkonfirmasi juga.
Selain kepada Kabid Humas juga kepada Direktur.
Direktorat Narkoba yaitu Pak AKBP Doni.
Kasubdit, sorry, menurut saya.
Maksud saya Direktorat Jarkoba Kasubdit.
AKBP Doni Alexander mengatakan.
Untuk keterlibatan oknum lainnya dalam kasus narkoba ini.
Masih dalam tahap pemeriksaan dan juga penyelidikan lebih lanjut.
Apakah ada oknum-oknum atau mafia-mafia narkoba lainnya.
Yang memang terlibat, yang sering terlibat di lingkungan artis begitu.
Baik, Novanaya, terima kasih atas laporan langsung Anda.
Kami akan tunggu perkembangannya terkait dengan kasus Tio Pakusadewo.